Bila Anda mengolah hidangan laut, sisik pada ikan biasanya dibuang.
Demikian pula dengan kulit udang.
Namun tidak bagi restoran ini.
Sisik ikan dan kulit udang diolah kembali menjadi menu baru.
Praktik ini dikenal dengan istilah zero waste kitchen.
Zero Waste Kitchen memanfaatkan semua bagian bahan makanan seoptimal mungkin.
Hingga tidak ada yang terbuang.
Zero Waste Kitchen digadang-gadang akan menjadi tren memasak pada masa mendatang.
Konsep ini mulai diperkenalkan sejak 2016 oleh Asosiasi Nirlaba Food for Soul di Italia.
Yang mendirikan komunitas berbasis gaya hidup zero waste.
Beberapa tahun sebelumnya pada 2000.
Douglas McMaster mendirikan restoran di Inggris.
Dan mengklaim sebagai restoran berkonsep zero waste pertama di dunia.
An ecosystem, there is no waste and everything is interconnected. Now, from
That perspective, you can design a food system with the same
Ideology, the same.

Generative agriculture, feeding a consumer.
The consumer receiving that amazing.
Produce in a vessel that can be returned again and again.
Again and again. Saya menyambangi restoran.
Berkonsep zero waste pertama di Indonesia. Ornamen.
Sandal jepit yang dikumpul dari pantai ini.
Menyambut kedatangan saya.
Karya seni itu sengaja diciptakan sebagai pengingat agar tidak membuang sampah ke laut.
Chef Daryl Wonoraharjo adalah orang yang mengembangkan konsep zero waste di Ijen sejak
2017. Zero Waste Kitchen plays a lot.
Ada beberapa versi, ada beberapa interpretasinya juga.
Cuman inti dari semua ini kita trying to limit what we throw out.
And we control what goes.
In, and we control how dibuangnya. Oke.
Supaya tidak berakhir di landfill.
Mengolah leftover food atau sisa makanan memerlukan riset berbulan-bulan.
Hingga ia bisa mengkreasikan menu baru.
Salad kentang ini misalnya.
Kita buat dari sisik ikan.
Bisa kita lihat. Boleh, kita buka sedikit atau mau dicobain sedikit juga boleh.
Oh, bisa dimakan?
Bisa dimakan dong?
Sisik ikan yang biasanya kita pasti buang.
Sisik ikan, oke.
Crunchy, jadi dia elemen teksturnya di dish potato salad actually.
Demikian halnya ravioli.
Alih-alih menggunakan daging ikan file,
Ia mengeruk sisa daging ikan yang menempel di tulang.
Untuk kemudian dibungkus kulit lobak menggantikan pasta.
Kalau orang bilang, aduh hemat banget.
Ya memang begitulah.
Ya kan? Kita mau memaksimalkan. Prosesnya.
Saya boleh bantu nggak, Chef?
Boleh, boleh dicoba.
Ya kan, seperti apa?
Saya juga penasaran rasanya harus di.
Upaya menjaga keberlangsungan secara menyeluruh.
Juga tampak dari penggunaan tungku untuk memasak.
Tujuannya menghemat energi.
Chef, ini kenapa masih menggunakan tungku?
Jadi sebenarnya kalau mau dibilang.
Simple kalau mau punya kompor, mau punya ini.
Kita balik ke tradisional lagi.
Mainnya cuma pakai kayu bakar.
Kayu bakarnya pun pilihan.
Dalam artian ke sisi sustainable-nya.
Arangnya pun juga.
Indonesia menempati peringkat kedua negara penghasil food waste.
Atau limbah makanan tertinggi di dunia.
Dalam laporan itu, rata-rata orang Indonesia membuang sisa makanan.
Sekitar 300 kg per tahun atau setara dengan bantuan pangan
Juta orang miskin di negeri ini.
Bayangkan bila praktik zero waste dikembangkan.
Banyak biaya yang relatif terpangkas.
At the end of the day ini tentunya akan berpengaruh secara cost berarti juga ya.
Kan kita katakan seperti itu.
Jadi ultimately saya harus beli daging baru untuk di situ, for example.
Sedangkan ini kita pakai yang mestinya hanya dijadikan stok.
Udah gitu disaring.
Chef Daril memastikan pengadaan barang di dapurnya menerapkan konsep.
Sustainability dari hulu ke hilir.
Sama misalnya produk-produk yang datang pun dipilah juga, seperti apa?
Betul. Jadi for example, apa pun barang yang masuk ke kitchen ini,
Suppliernya siapa, apa yang dibawa.
Apakah mereka menggunakan plastik apa enggak.
Jadi it's more about educating juga kan ke.
Kepada supplier.

Hal itu juga berlaku bagi pemasok ikan yang diharuskan berbasis line caught atau pancing.
Bukan menggunakan jaring yang menangkap ikan dalam jumlah banyak sekaligus.
Sehingga mengganggu ekosistem laut.
Sebelum menyantap olahan leftover food karya Chef Daril,
Saya takjub akan perkakas di meja makan yang merupakan produk recycle atau daur ulang.
Bahkan saya melihat dari tadi ternyata tidak hanya terhenti sampai di kitchennya saja.
Bahkan a whole concept untuk furniture-nya pun bersifat sustainable. Betul.
Yang terdekat aja ini loh.
Ini apa, Chef? Boleh jelasin ke saya, ini apa?
Sebenarnya kan ini bekas botol bir.
Jadi kan kalau misalnya di luar negeri, productionnya jalan.
Jadi setelah kita minum, dibuang, kita balikin.
Dan kebanyakan jadinya malah jadi sampah, sampah beling.
Kan?
Instead of jadi sampah beling atau kita beli botol baru.
Kita potong jadi gelas.
Rasa crunchy sisik ikan berpadu dengan bumbu pedas khas Chef Daril.
Sementara itu, ravioli daging ikan leftover diberi kuah dari kulit udang yang sangat menggugah selera.
Chef, thank you so much loh, Chef, sudah masakin sesuatu yang kita nggak pernah terbayangkan sebelumnya. Thank you so much for coming.
Kemudian juga menjelaskan hal-hal yang penting untuk semua orang jalankan untuk alam ini.
Karena kita tinggal di alam.
Ya kan? Kita sudah ambil semua dari alam.
Kita kembalikan jangan dalam bentuk.
Yang jauh lebih esensial, yang lebih baik.
Bahkan untuk kita manfaatkan lagi justru.
Makanan sejatinya adalah anugerah yang dapat diolah semaksimal mungkin agar ekosistem tetap terjaga.
Tak sepantasnya apa yang kita ambil dari alam dikembalikan dalam bentuk sampah.